Rick, bangun Rick, polisi ada di sini.
Bangun, bangun, bangun. Polisi ada di sini. Polisi ada di sini.
Kita harus pergi sekarang. Elsa, Elsa.
Kita harus pergi sekarang, ayo Rick.
Gue gak mau ketangkep.
gue gak mau ketangkep
Tenang, tenang, tenang.
Jangan teriak-teriak.
Selamat malam, Mbak.
Ya, ada apa, Pak?
Kami dari Polsek Praja 5.
Sedang melakukan pengejaran.
Buronan kasus pembunuhan.
Mbak ada melihatnya?
Atau barangkali saja.
Pernah belanja di sini?
Pak, ini kembalian dan belanjaannya, Pak.
Elsa Anindita Prastia dikabarkan menjadi tersangka dalam sebuah kasus pembunuhan.
Oh maaf, ini kembalian dan belanjanya.
Sepertinya ada, Pak. Dia ke sini.
Dia sendiri atau bersama wanita yang difoto ini?
Enggak, dia sendiri.
Ke sini.
Yuk, ke sana.
Eh.
mbak untuk mempersingkat waktu
menurut perterangan di datangnya
Waktu.
menurut perterangan di datangnya
Bisa dicari jam segitu.
Sudah, Mbak, tolong dibawa.
Ini.
sudah mbak tolong dipaus
sudah mbak tolong dipaus
Dari sini semakin jelas.
Penampilan yang dipakai oleh Ricky.
Tapi dengan dia membeli baju baru di toko ini.
Sepertinya dia ingin mengganti bajunya.
Saya rasa juga seperti itu, Pak.
Mbak, di parkiran ada CCTV-nya?
Sepertinya nggak ada, Pak.
Tapi tanyakan langsung.
Ke satpam di sana saja.
Kalau begitu terima kasih.
Makasih, Mbak.
Ada yang bisa dibantu, Pak?
Saya dari Polsek Praja 5.
Mau menanya beberapa hal.
Tadi rekan Bapak bilang.
Melihat mobil ini sekitar jam 11 siang ini.
Tapi plat nomornya beda, Pak.
Itu mobil buronan, Pak.
Eh, yang punya malah tegur saya, Pak.
Apa Anda melihat wajahnya?
Aduh, masalah itu, Pak.
Kurang jelas, Pak.
Karena posisinya dia pakai masker.
Sama kacamata, Pak.
Pak Yudi, Pak Al.
Ternyata benar, Ricky ke tempat ini.
Dan bisa jadi.
Mereka masih di sekitaran sini.
Dan gak ke mana mana.
Sebaiknya.
sebelum kalian pergi
Kemungkinan besar.
kami sangat bersyukur
untuk makin banyak
Pak.
Ayo Pak, terus Pak. Terus Pak, terus. Terus Pak, terus Pak.
Aduh, jangan-jangan yang tadi siang itu beneran buronan lagi. Kita mulai cek dari sini. Siap, Nan.
Bisa jadi Ricky menyembunyikan mobilnya. Atau kemungkinan dia sudah tahu kalau ditetapkan menjadi.
Halo, selamat siang dengan Hotel Moon Paradise, ada yang bisa saya bantu?
Sebentar, Pak. Saya baru ingat, tadi siang ada telepon masuk ke handphone saya. Tapi begitu saya
Angkat, teleponnya mati. Saya telepon balik dan ternyata nomor itu adalah nomor hotel ini. Moon.
Dalam.
Ada apaan sih?
Aku
Rick, Rick, bangun.
Polisi ada di sini.
Bangun, bangun, bangun. Polisi ada di sini.
Polisi ada di sini.
Kita harus pergi sekarang. Elsa.
Kita harus pergi sekarang.
gue gak mau ketangkap
Gue gak mau ketangkep.
Gue gak mau ketangkep. Tenang, tenang, tenang.
jangan teriak teriak
Gue gak mau ditangkap, Rick.
Gue gak mau masuk penjara.
Ayo kita pergi dari sini.
Mereka nggak akan lihat kita.
Mobil udah gue sembunyiin.
Mereka nggak akan lihat kita di sini.
Kalau misalkan mereka ke resepsionis gimana?
Kita bakal ketahuan, Rick.
Bahkan di resepsionis pun belum terdaftar nama gue ataupun nama lo, Sa.
Tapi kan lo check in pakai KTP lo kan, Rick?
Urusan itu semuanya aman.
Yang penting sementara kita di sini dulu.
Kita diem di sini dulu.
Yang ada kalau misalnya kita keluar, Sa.
Kita ketangkep ntar.
Soalnya pintu keluar hotelnya cuma satu.
Apa bener di resepsionis hotel ini gak ada nama lo dan
Dengan Pak Andi Permana.
Ini foto KTP-nya kurang jelas dan gak mirip sama Pak Andi.
Itu KTP lama soalnya, Mbak.
Ini Pak KTP-nya.
Untung gue masih nyimpen KTP orang yang waktu itu nyerempet mobil gue.
Terus dia ngasih KTP buat jaminan.
Biarpun tuh orang kabur dan gak bayar ganti rugi mobil gue.
Tapi KTP-nya sekarang ada gunanya juga buat gue sama Elsa.
Ini, Pak, kuncinya.
Semoga harinya menyenangkan ya Pak, menginap di hotel kami.
Lo tau kan?
Sejauh ini gue selalu selangkah di depan polisi dan Aldebaran.
Lo dari kejaran mereka, Sa.
Berarti harapan kita cuma dari penyamaran yang lo kasih KTP palsu itu.
Karena gue yakin banget.
Aldebaran sama polisi pasti akan nanya-nanya ke resepsionis.
Udah, Sa. Udah.